Gue gak nampar lu.
Gak pakai tenaga.
Aja sakit.
Abis lu diem aja.
Ya gue takutnya kan lu.
Kesambet sama hantu toilet ini apa gimana?
Makanya jangan kebanyakan nonton film horor.
Kebiasaan sih lo.
Harddisk rekaman CCTV sekolah itu.
Cuman Bella ini anaknya ceroboh banget.
Harddisknya diambil sama Nadif.
Dan sekarang udah ada di tangannya Rifki.
Jadi lo yang udah nyuri harddisk CCTV itu?
Eh, Rin, lo tuh bener-bener niat banget ya.
Mau ngeluarin Michelle dari sekolah.
Sumpah ya, sekarang tuh gue udah nyesel banget, Al.
Gue kan gak mau dikeluarin dari sekolah.
Nyebarin rekaman itu ke kepala sekolah.
Kalau mereka tuh nurutin kemauan gue.
Eh, Rin, lo tuh udah bener-bener keterlaluan, tau gak?
Gue janji gue gak akan ngulangin kesalahan yang sama kok.
Bujukin Michelle supaya gak nyerahin rekaman itu, Al.
Al, lo kan, aduh, lo tuh juga masih butuh gue, Al.
Ya gue bisa bantuin, asal lo juga bantuin gue.
Mau ya bantuin gue.
Siapa coba yang ngerjain gue?
Masa gue telepon botol kecap?
kepulang gak nih shell
Beta ini memang paling tidak suka sama perempuan kapala batu itu.
Tapi beta lebih tidak suka lagi.
Sama ketidakadilan ini, kawan.
Akhirnya kebukti juga.
Udah kangen aja nih nelfon-nelfon.
Apa sih? Kenapa sih?
Botol kecap, gue lagi gak mood bercanda, jadi lo bisa serius dikit gak?
Yang kangen kan lo duluan, kenapa marah-marah sama gue?
Lagian emang salah gue ya kalau gue tuh orang yang ngangenin.
Mendingan lo sekarang ke toilet karena gue kekunci di sini sekarang.
Gue juga gak tahu, pas gue ganti baju tiba-tiba kekunci aja pas gue mau keluar.
Aduh, apa lagi sih ini?
Yaudah tunggu ya, gue ke sana.
Div, gue tinggal dulu bentar.
Ya, ini lu jagain, oke?
Lu jagain, jangan sampai bukti ini hilang.
Ale jangan lama-lama.
Yes, Rifki udah pergi.
Sekarang gue harus cari cara.
Dari si Nadif.
Untung aja Rifki sama Nadif.
Ke kepala sekolah atau guru.
Jadi gue masih punya kesempatan.
Buat ngambil harddisk itu dari tangan Nadif.
Duh, itu kan gue sama Arin.
Waktu malam-malam mau nyuri harddisk itu.
Kalau yang lain pada lihat rekaman itu.
Untung aja perpus lagi sepi.
Kerupuk kulit, lu di dalam.
Botol kecap gue dalam, bukain dong.
Tapi lu jangan panik. Kalau lu panik,
Gue jadi panik juga.
Lo jangan panik dong, kalau panik gimana cara nolongin gue?
Iya, makanya lu jangan panik.
Oke, ini mau gue tolongin.
Udah, lu mundur.
Jangan dekat pintu, mau gue dobrak nih pintunya.
Mundur ya, mundur.
Hitung dong biar gue tahu.
Gak ada yang nyakitin lo kan?
Gak ada kan?
Kalau ada ngomong sama gue.
Baru kali ini gue ngerasa diperhatiin banget sama botol kecap.
Dan lihat dia khawatir banget sama gue.
Kalau nampar gue.
Gak pakai tenaga.
Ya gue takutnya kan lu kesambet sama hantu toilet ini.
Makanya jangan kebanyakan nonton film horor.
Kebiasaan sih lo.
Gue gak ada niatan buat nyakitin lo kok.
Gue. Iya.
Gue.
lek seperti anak malam
Lu tuh.
gimana sih lainnya
Makasih kek, ini badan gue udah sakit-sakit.
Dikira ini dobrak pintu ini nggak sakit apa nggak pakai energi, nggak pakai tenaga.
Harddisk CCTV-nya gimana?
Itu ada sama Nadif, dia lagi di perpus.
Gue udah lihat rekamannya.
Gue juga mau lihat.
Yaudah ayo makanya.
Enggak besok. Ya udah yuk sekarang lah.
Memang nona IPA yang nama Arin itu dia paling pintar bersandiwara.
Beta tidak menyangka.
Ada nona IPA yang punya hati sejahat itu.
Lebih parah skali dari perempuan kapala batu Michelle itu.
Sapa yang berani-beraninya lempar kotak pulpen di beta punya kapala ini?
Mama e.
Main-main kah?
Gue gak punya banyak waktu buat ngambil harddisk itu.
Enggak. Eh, Nona.
Harap tenang ya.
Kalau mau berisik, keluar.
Nona mau kasih harddisk ini.
Atau beta laporin nona ke Bu Vivi?
Nadif yang ganteng.
Supaya ale tahu e.
Sudah ganteng dari sejak lahir.
Itu sudah terbukti.
Beta punya mama selalu bilang.
Beta punya wajah ini ganteng.
Jadi nona jangan pernah berpikir.
Kalau beta akan terpengaruh dengan nona punya bujuk rayu itu.
Saya keluar sekarang. Hah?
Keadilan dan kebenaran.
Nona jangan nekat.
Lepas beta punya rambut itu.
Supaya rasa situ, nona.